Satu dari tiga perahu baja yang diduga peninggalan Perang Dunia Pertama berhasil diangkat dari dasar Sungai Bengawan Solo, Lamongan, Jawa Timur.
Karena lokasi sempit, perahu ditarik menggunakan jeep.
Setelah melakukan eksavasi selama 3 hari, akhirnya petugas Balai Pelestarian Cagar Budaya atau BPCB Trowulan Mojokerto berhasil mengangkat satu perahu baja ke darat pada Rabu siang.
Karena lokasi yang sempit dan sulit dijangkau alat berat, maka petugas meminta bantuan komunitas off-roader Lamongan.
Perahu ditarik ke darat menggunakan jeep. Beratnya perahu sempat membuat seling atau tali besi penariknya ini putus hingga dua kali.
Perahu berhasil diangkat setelah 2,5 jam.
Kepala BPCB Trowulan Andi Muhammad Said menyatakan bahwa perahu yang panjangnya 7,2 meter dengan lebar 1,5 meter ini.
Bukan buatan Indonesia.
Ia meyakini perahu ini sisa Perang Dunia Pertama atau peninggalan penjajah.
Saat ini masih dua perahu bajak lain yang belum diangkat.
Jadi perkiraan ini kapal ya sisa Perang Dunia Pertama, jadi memang untuk ngangkut tentara dan berbagai peralatannya, kebutuhannya.
Itu dibuktikan dengan adanya koin yang 1901 itu kan awal masa-masa Perang Dunia Pertama itu.
Nah, ini ada tiga, jadi memang harus kita usahakan dan kita akan pindahkan nanti ke museum.
Museumnya Lamongan.